Aku bakar tempatmu.
Kalian jangan ikut-ikutan.
Ini urusanku dengan Nyai Ageng Nirang.
Pergi kalian! Pergi!
Selagi Gusti Allah menitipkan ruh di raga ini.
Aku akan tetap bersyiar bersama suamiku.
Tapi ingatlah di ujung jalan sana.
Allah akan memberikan surga.
Bagi orang-orang yang sabar menempuhnya.
Kamu paham kan?
Jadi, apa pun yang terjadi terhadap suami saya,
Saya harus tetap berbakti dan memuliakannya, Nyai.
Sekarang bantulah suamimu Ratmini.
Dia butuh pertolonganmu, Nyai.
Baik, Nyai. Terima kasih, Nyai.
Melihat anak kita.
Saya benar-benar bertobat, Nyai.
Ada apa dengan Patmo?
Patmo sekarang sudah bertobat, Kang.
Sekarang dia makin tresno sama istrinya si Ratmini, Kang.
Katanya dia menyesal sudah melarang si Radmini itu.
Untuk mengaji di pesantrennya Nyai Ageng Rang, Kang.
Kamu sudah merenggut orang-orang terdekatku.
Aku bersumpah demi leluhurku.
Aku tidak akan membiarkan ini semua.
Awas kamu cari, awas!
Innama amruhu idza arada.
Fayakun.
Wa ilaihi.
Allah.
bisa bisa dia dan mereka
Alhamdulillah.
Suara siapa itu?
Itu suara Kang Bandi, Nyai.
Suara Kang Bandi.
Nyai jangan keluar, Nyai.
Kang Bandi suka.
Suka gelap mata, Nyai, jangan.
Sumira, kamu tidak usah takut.
Nyai, jangan, Nyai.
Untuk para santri yang lain.
Tolong mengajinya diteruskan.
Nyai, jangan, Nyai.
Ada apa, Kisanak?
Aku minta bubarkan pesantren ini.
Karena kamu sudah menyebarkan
Yang membuat semua orang meninggalkan aku.
Pokoknya bubarkan pesantren ini.
Aku bakar tempat ini.
Kalian jangan ikut-ikutan.
Ini urusanku dengan Nyai Ageng Nirang.
Kisanak.
Selagi Gusti Allah menitipkan ruh di raga ini.
Aku akan tetap bersyiar bersama suamiku.
Ki Ageng Ngerang.
kau akan tetap bersiar bersama suamiku
ki ageng ngerang
Akang selalu saja bikin masalah di mana-mana.
Diam kamu, Sumira.
Kamu sudah tega meninggalkan aku.
Kita sudah pisah, Kang.
Aku ndak mau kembali lagi sama kakak.
Aku sudah hidup tenang di sini, Kang.
Biarkanlah Sumira menenangkan diri di sini.
Bila Kisanak sudah bertobat.
Dia pasti akan kembali.
Simpan saja ceramahmu, Nyai.
Aku tidak butuh.
Kamu sudah menghancurkan hidupku.
Nyai, mana itu? Mana itu, Nyai? Tangkap! Nyai, mana itu? Tangkap. Cepat. Mira. Nyai. Ilmu sihir apa?
Nyai pakai untuk menaklukkan binatang buas itu.
Bandi. Tadi saya hanya memohon.
Kepada Allah untuk menaklukkan binatang.
Buas tersebut. Terima kasih, Nyai. Nyai.
Sudah menolong aku. Kang Pandi. Maafkan semua kesalahanku, Nyai.
Kang Pandi bangun, Kang. Jangan tinggalin.
Mengasah ilmu hitamku.
Supaya aku dapat kekuatan lagi.
Mengalahkan Nyi Ageng Gerang, semua orang
Menjadi muridnya Ageng Ngerang.